Lo udah selesai cutinya?
Siapa yang cuti?
Lu masak apaan buat makan siang?
Sama semur jengkol.
Sariawan kali.
Masya Allah, Jak, Jak.
Kamu teh gak boleh nuduh sembarangan atuh.
lo ganti ya
Saya.
Bapak gue juga begitu.
Kagak boleh nuduh orang sembarangan kan?
Kemarin naik motor.
Sekarang jalan kaki.
Gue cuma bercanda kok.
Be, ada telepon. Iya, gua denger. Sini.
Iya, Rod. Mancing. Jadi dong. Ke rumah lu sekarang. Ntar ah, gua mau makan dulu.
Salam. Sur, nasinya udah matang? Udah, Be.
Tapi lagi dikeringin dulu, Be. 5 menit lagi.
Gua udah keburu lapar, Sur. Prak, ketoprak, toprak. Prak, ketoprak, toprak. Mas ketoprak.
Iya dong, Mas Ketoprak. Bu, nama saya Indro, bukan Ketoprak.
Saya juga tahu kalau namanya situ itu Indro, tapi
Jadi biar gampang ingetnya, saya manggilnya Mas Ketoprak.
Aja. Ya udah, terserah Ibu. Mau makan?
Di sini apa dibungkus? Dibungkus dong. Eh, Bang. Pakai bohong aja.
Iya, Kong. Ngomong aja pakai mogok. Emang apa? Belum dibeliin motor baru? Ini Bu, ketopraknya.
Ketoprak, kemarin pernikahan Mas Kasman rame nggak? Rame. Resepsinya itu di gedung apa di rumah?
Di rumah. Oh. Emang kenapa sih, Bu? Loh, apanya yang kenapa? Saya kan cuma nanya, nggak boleh ya?
Gak ada yang kecil aja, Bu, uangnya? Ya ada, banyak.
Tapi kan buat kembalian nanti kalau aku jualan.
Sur, jengkol buatan lu mantep dah. Makasih, Be. Iya, gua main sama dua kali. Tapi semurnya masih ada kan, Be?
Gua udah habisin. Babe mau ke mana? Gua mau ke rumah Haji Mur. Halo, halo. Kenapa toh, Be? Ah, lu, gua lagi nyongkol gigi lu ajak ngomong.
Lo udah selesai cutinya? Cuti? Siapa yang cuti? Ya elah, lu kan udah lama kagak dagang. Itu artinya
Cuti. Bilang aja situ seneng kan kalau saya dagang lagi. Emang enak bakal sendirian.
Bebek dari dulu panas ya.
Jangan ikut ikutan panasan.
Kamu kan nggak punya kipas.
Jody mana, Rod?
Masih di jalan, dia mau ke sini.
Lu makan jengkol, Im?
Ya gue tau lah. Lo bau mulut lo.
Motor aku lebih keren cuy, matic.
Metak, metik, metak, metik. Motor metik tuh gak laki.
Daripada bebek bisa digoreng.
Eh, jangan ngeledek lu, John.
Jangan mau motor bebek.
Lu udah makan belum nih?
Atuh be, udah.
Dan jangan pingsan lagi ya.
Kenapa sih lu berdua?
Kayak Tom and Jerry.
Ini semua gara-gara lu, Jak.
Kok gara-gara gua?
Ngasih izin Sujono buat ngojek di sini.
John aja dong cuy manggilnya.
Si Jono nyari duit di sini. Ini bukan.
Otak lu udah diracunin Sujono.
Gua kemarin habis narikin uang kontrakan gua.
Itu namanya pamer.
Ah, terserah lu dah.
Yang jelas hari ini gua kepengen traktir lu berdua.
Uluh, uluh, Babe mau traktir makan es campur sama saya ya?
Kagak, gue mau traktir ke pemancingan.
Tumben lu baik.
Kamu udah selesai makannya?
Tolongin Mama sebentar ya.
Mama mau masak sayur.